Pembersihan tumpahan minyak mentah yang diduga dari bocornya pipa Pertamina yang berjarak sekitar 7 mil dari bibir pantai Cilamaya masih terus dilakukan.
Tidak hanya di bibir pantai Cilamaya, mentahan minyak mentah juga menyebar ke bibir pantai Cemara dan Pantai Sendiri.
Warga dibantu TNI Angkatan Laut, Polisi Air Polres Karawang dan instansi terkait masih terus melakukan pembersihan tumpahan minyak.
Minyak mentah tersebut berbentuk cairan yang kemudian menggumpal setelah beberapa saat.
Bau menyengat dari minyak mentah itu tercium begitu kuat.
Bagaimana informasi terkini terkait tumpahan minyak mentah di Pantai Karawang?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Ditya Aksani, untuk informasi selengkapnya.
Ya, selamat pagi menjelang siang, Adit.
Adit, apakah limbah minyak mentah ini sudah mulai berkurang dan apakah bau menyengat minyak masih tercium di sana?
Ya, Lady Maggie, selamat pagi menjelang siang.
Saat ini memang bau dari pentumpahan minyak mentah ini juga masih sangat tercium dengan kuat.
Seperti itu, bahkan kalau boleh saya laporkan bahwa dari kemarin saya di sini melaporkan hingga hari ini.
Tepatnya pukul 10.41 waktu Indonesia Barat.
Tumpukan minyak mentah ini masih dengan jumlah yang sama, masih banyak.
Masih terus dibersihkan oleh warga dan juga dibantu oleh TNI Angkatan Laut dan juga pihak kepolisian dari Polisi Air.
Kabupaten Karawang.
Kemudian juga dapat kami informasikan, Lady dan juga Maggie, bahwa tumpukan minyak mentah ini justru muncul pada saat pagi menuju ke siang hari.
Sehingga memang perlu dibersihkannya dari mulai siang menuju sore.
Karena dari mulai pagi ini minyak-minyaknya dari mulai laut sudah mulai datang ke bibir pantai.
Dan ini sangat menumpuk banyak sekali, bahkan baunya juga tadi sudah sebutkan menyengat.
Saya akan tunjukkan kepada Anda pemirsa dan juga Lady Maggie di studio.
Ini adalah tumpukan minyak mentah yang sudah mulai menggumpal. Kalau
Tadi pagi saya melaporkan ini masih berbentuk cairan, tapi sekarang sudah mulai menggumpal seperti slime ya.
Seperti stand seperti itu, sehingga memang ini harus segera dibersihkan dari bibir pantai.
Karena dari jarak pantai Cilamaya menuju ke Pantai Sedari ini juga banyak sekali tumpahan minyak mentah yang terus dibersihkan oleh warga.
Dibantu dengan TNI Angkatan Udara, TNI Angkatan Laut maksud kami, dan juga dari Pol Air Kabupaten Karawang.
Kemudian juga di sini dapat kami informasikan juga bahwa.
Nantinya seluruh tumpukan dari minyak mentah ini akan dimasukkan ke dalam trash bag atau karung, wadah karung.
Untuk nantinya dibawa ke kantor desa untuk dikumpulkan terlebih dahulu.
Dan nantinya juga para warga yang sedang membantu ini akan diberikan upah sebesar Rp100.000 per hari.
Untuk jasa karena sudah ikut membersihkan tumpukan minyak mentah ini.

tidak tidak tidak ada masker gratis begitu untuk warga yang tinggal di sini

Baunya yang Anda katakan tadi masih tercium begitu di sana.
Dan bagaimana pertanggungjawab dari pihak Pertamina sejauh ini dan juga terhadap para nelayan di sana?
Ya, kalau dampaknya memang di sini perekonomian dari warga sekitar bibir Pantai Cemara tempat saya melaporkan berhenti sementara.
Seperti untuk menjaga kondusivitas dan juga agar nantinya kondisi sudah mulai aman.
Karena di sini juga masih sangat banyak sekali orang-orang yang membersihkan.
Tumpukan minyak mentah ini sehingga warung-warung yang ada di pinggir pantai Cemara ini juga ditutup terlebih dahulu.
Kemudian juga tidak ada nelayan yang mengambil ikan terlebih dahulu.
Juga diharapkan kepada seluruh nelayan agar tidak mengambil ikan terlebih dahulu dan tidak mengkonsumsinya terlebih dahulu.
Karena dikhawatirkan ikan-ikan yang ada di Pantai Cemara, Sedari dan juga Cilamaya ini sudah mengkonsumsi atau sudah menghirup minyak mentah yang ada di laut tersebut.
Kemudian juga pertanggungjawaban dari Pertamina memang nantinya kabarnya akan diberikan uang pengganti.
Namun kita belum tahu berapa jumlahnya atau berapa kompensasi dananya.
Kemudian juga Pertamina memang sekarang lebih fokus kepada pembersihan tumpukan minyak yang ada di bibir pantai.
Kemudian juga keselamatan dari para warga dan juga terkait dengan biota laut yang ada di Pantai Cemara ini.
Adit, bisa Anda jelaskan seberapa jauh dari bibir pantai begitu lokasi tumpahnya minyak mentah yang ada di kawasan tersebut?
Dan diprediksi ini akan berlangsung sampai berapa lama proses pembersihan di sana?
Kalau dari tumpahan minyak dari jarak laut ke bibir pantai ini.
Menurut informasi yang kami dapatkan itu sekitar 7 mil dari Pantai Cilamaya atau sekitar 2 km.
Sehingga memang di sini sangat dekat sekali langsung menuju ke arah bibir pantai.
Bahkan dari mulai malam hingga pagi hari seluruh tumpukan minyak ini langsung datang ke bibir pantai.
Dan pagi harinya hingga sore hari harus segera dibersihkan oleh warga dengan cepat.
Agar nantinya bau-bau menyengat ini juga segera hilang.
Kemudian juga nantinya.
Kita belum mendapatkan informasi terkait dengan kapan selesainya.
Karena memang target dari Pertamina sendiri terus membersihkan sampai benar-benar tidak ada lagi sisa minyak mentah.
Yang ada di bibir pantai Cemara ini, kemudian juga di bibir pantai Sedari dan juga di bibir pantai Cilamaya.
Menjadi pusat dari tumpukan minyak mentah tersebut.
Sehingga memang nantinya terus akan dilakukan sampai benar-benar bersih.
Belum diketahui kapan ini akan segera diselesaikan.
Kalau misalnya kita bisa lihat ini di gambaran Anda.
Kita bisa melihat ada banyak sekali tumpahan minyak yang di lokasi yang Anda sekarang berdiri ya.
Sebenarnya ada berapa?
Berapa kilo atau berapa banyak tumpahan minyak yang bisa dikelola sekarang?
Atau bisa diambil dari bibir pantai tersebut?
Kalau terkait dengan jumlah, saya belum bisa menyebutkan jumlah totalnya berapa.
Karena memang setiap harinya pun ini sangat banyak sekali.
Kalau boleh saya gambarkan.
Kembali bisa dilihat bahwa di sini banyak sekali tumpukan-tumpukan trash bag berwarna hitam dan juga putih.
Yang nantinya akan segera dibawa ke kantor desa Cemarajaya untuk dikumpulkan dan dibawa oleh pihak Pertamina.
Kemudian juga tiap harinya memang ini akan terus dilakukan pembersihan oleh warga.
Setiap hari terus diangkut karena memang dari arah pantai pun masih terus ada berdatangan ombak seperti itu.
Sehingga ombak tersebut yang membawa tumpahan minyak mentah ke bibir pantai.
Dan memang ini harus segera disiagakan untuk segera dibersihkan.
Agar nantinya sisa-sisa dari tumpukan minyak mentah ini segera hilang dari tiga pantai utama.
Yaitu Pantai Cilamaya, Cemara, dan juga Sedari yang menjadi tiga pantai terdampak dari tumpukan minyak mentah ini.
Baik, terima kasih Aditya Aksani untuk informasi Anda.
Melaporkan langsung dari Karawang, Jawa Barat.
Kita nantikan terus informasi terbaru dari Anda terkait tumpahan minyak yang berada di kawasan bibir pantai Karawang.